Bening, kamu kenapa sayang?
Maaf ya Bu, saya terpaksa panggil Ibu ke sini.
Ya Allah, Nak. Terus sekarang?
Dan masalahnya satu lagi, Bening nggak mau banget dibawa ke klinik, Bu.
Sayang, kamu ke klinik aja ya, Nak, ya, biar diperiksa.
Itu kan anak yang waktu itu.
Kamu gak apa-apa?
Kamu ingat sama Om nggak? Hai. Oh.
Kita duduk situ dulu.
Kamu kenapa sih?
Awas, pelan, pelan, pelan, pelan. Ya.
Kamu kenapa? Kamu sakit ya?
Ini muka kamu juga pucat banget. Kamu kenapa sih?
Sayang, kebetulan di sini ada klinik.
Kamu om bawa periksa ya.
Jadi kalau kamu sakit, kamu bisa dikasih obat.
Gak apa-apa, Om, gak usah.
Aku cuma kecapean kok.
Karena aku tadi baru tampil.
Anak ini kelihatan kurang sehat.
Tapi dia nggak mau dibawa ke klinik.
Apa aku ngomong aja ke pengurus panti?
Aku takut anak ini kenapa-napa nantinya.
Ada apa, Pak?
Kasih tahu kalau salah satu anak pantinya ada yang kurang sehat nih. Ya.
Gak usah om, aku gak apa-apa kok.
Nanti kalau Om kasih tahu Bu Ati.
Nanti Bu Ati khawatir banget sama aku.
Biar Bu Wati itu bisa lihat keadaan kamu secara langsung.
Gak usah, Om.
Aku udah sehat kok.
Nanti kalau Om kasih tahu Bu Ati.
Khawatir banget sama aku.
Yang penting kamu sehat.
Terus nanti kalau kamu kenapa-napa gimana?
Demi kebaikan kamu biar kamu sehat ya.
Nama kamu tuh Bening ya?
Om kok bisa tahu?
Ya tau lah.
Kamu tahu Tante Meli yang suka ke panti asuhan nggak?
Nah, Tante Meli itu kerja di rumah Om.
Dan dia suka cerita tentang kamu.
Jadi Tante Meli kerja di tempat Om.
Dunia sempit banget ya.
Jadi Om bisa ketemu anak yang lucu dan baik kayak kamu lagi.
Hari ini kalian tampil dengan baik.
Terima kasih ya, sayang.
Iya, Bu.
Sama.
Kok Bening belum kembali ke sini?
Salah satu anak panti ibu ada yang kurang sehat.
Tia ada di sana, Bu.
Ya Allah, Bening.
Kenapa Bening? Bu Ajeng, memang tadi itu Bening.
Terima kasih banyak ke Pak Raka.
Karena dengan penyambutan acara yang begitu meriah.
Saya dan tim saya sangat senang dan puas atas penyambutan acara dalam hotel ini.
Wah, iya, terima kasih banyak.
Kami senang sekali Bapak puas sama penampilan yang tadi.
Terima kasih, Pak Raka.
Dan saya nggak pernah menyangka kalau Pak Raka punya jiwa sosial yang sangat tinggi.
Sampai-sampai anak-anak panti mau Pak Raka libatkan dalam acara ini.
Kalau boleh Pak Raka, saya dan tim saya ingin berfoto dengan anak-anak panti tadi, Pak Raka.
Oh, boleh, boleh, boleh, silakan, nanti tinggal tanya aja sama tim saya, Pak.
Sabar ya sayang ya, sebentar lagi ibu panti kamu datang ke sini.
Kamu kenapa, sayang?
Maaf ya Bu, saya terpaksa panggil Ibu ke sini.
Ya Allah, Nak. Terus sekarang.
Dan masalahnya satu lagi, Bening nggak mau banget dibawa ke klinik.
Saya khawatir sama dia.
Kamu ke klinik aja ya, Nak, ya, biar diperiksa.
Mending nenek anterin ke dokter ya.
Gak usah, Neng, gak apa-apa.
Aku cuma pusing sedikit kok.
Kamu yakin gak mau berobat?
Udah khawatirin kalian.
Acara anak-anak kan sudah selesai.
Mungkin lebih baik kalau kami kembali ke panti.
Biar Bening juga bisa istirahat.
Saya mau mengucapkan terima kasih juga sama anak-anak.
Karena sudah mengisi acara di hotel kami.
Justru kami yang berterima kasih sama Ibu.
Karena sudah diberikan kesempatan untuk tampil di hotel ini.
Ini tolong terima.
Saya nggak enak kalau ibu nggak mau terima.
Mungkin bisa dipakai untuk kebutuhan anak anak di panti.
Apalagi Bening juga lagi gak enak badan.
Mami gak usah mikirin aku.
Kami ikhlas melakukan semua ini.
Sebagai balas budi kami kepada ibu.
Dan juga kami sudah diberikan kesempatan untuk tampil di hotel.
itu yang kita inginkan
Itu sudah lebih dari cukup buat kami.
Kenapa Bu Wati nolak uang yang aku kasih?
Aku jadi gak enak.
Udah nyuruh tampil tapi nggak bayar.
Lebih baik aku beliin aja hadiah buat anak anak panti biar mereka senang.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih, Bu Wati.
Terima kasih anak-anak.
Bening, Aura, terima kasih ya.
Kak, Mama mau pergi dulu ya.
Mama mau belanja untuk anak anak panti.
Soalnya tadi mama mau bayar, mereka nolak.
Jadi mama pikir lebih baik mama beliin aja hadiah.
Ya udah, Mama pergi dulu. Supri udah nungguin.
Belakangan ini kenapa Mama jadi peduli banget sama panti ya?
Apa keputusan Mama batalin pembangunan hotel ada hubungannya sama panti asuhan itu?
Aku jadi penasaran.

headsetan liat ditang ka install
Iya, sambil aja.
Saya mau dengar dari kamu.
Sebentar, Pak. Kerjaan saya masih banyak.
Nanti aja ya, Pak.
Gini aja, saya bantuin ya.
Pak, jangan Pak, Bapak bos saya.
Udah, biar saya aja yang ngerjain semuanya.
Pak, udah biar saya aja, Pak, yang beresin.
Pak, saya bilang juga apa, udah biar saya aja yang beresin.
Tangan Bapak jadi berdarah deh.